Lagi-lagi Pak Prabu ngingetin aku sama ayah. Aku seperti ngeliat ayah. Ya Allah, apa aku salah ngerasa seperti ini?
Mira, kamu kenapa? Kecapean ya kipas-kipas? Nggak apa-apa kok, Pak. Biar saya lapin lagi keringat Bapak.
Yang pertama kali kita harus lakukan adalah.
Buat jaga-jaga kali-kali kita harus menginap di daerah sini.
Nggak cukup untuk semua itu, ya kan?
Ya ampun, Pak, gimana caranya cari uang di sini?
Kamu nggak usah panik begitu.
Banyak caranya untuk mencari uang.
Ya bisa gimana aja.
Tenang, kita pasti bisa dapat uang.
Kamu gak usah panik kayak begitu ya.
Gak usah bingung ya.
Kamu angkut ini ke kios, yuk.
Soalnya dari Lampung jauh banget.
Bapak pasti perlu bantuan ya untuk angkut sayur-sayur ini semua ya?
Kebetulan kami mendadak lagi nggak punya uang.
Jadi kami perlu kerjaan, Pak.
Kamu serius mengangkutin ginian?
Ya, nggak masalah, Pak.
Ya udah, kamu angkutin ini ke kios sana.
Nanti setelah selesai saya bayar.
Oh, iya Pak, ya. Yang itu ya, Pak ya.

Apaan sih, Pak? Jangan dong, Pak.
Bapak kan nggak biasa kerja kasar kayak gini.
Kamu jangan bikin malu saya.
Nggak usah berlebihan begitu, kan saya sudah bilang dulu saya pernah jadi orang susah juga.
Jadi kalau kerjaan kayak begini sih.
Kamu dengarkan tadi yang punya barang ini semua.
Dia mau kasih upah.
Jadi kita bakalan punya uang.
Kamu mau kan mencari ibu kamu?
Sudah, kamu tenang aja ya.
Kita memang butuh uang.
Tapi masa aku biarin Pak Prabu jadi kuli angkut kayak gini sih?
Apa dia bisa?
Amira, Amira, nggak usah.
Kamu lebih baik duduk aja ya.
Ini pekerjaan berat, bukan pekerjaan perempuan.
Pak, mana bisa sih saya duduk doang sementara Bapak kerja kayak gini?
Bapak kan cari uang supaya buat kita bisa cari ibu saya.
Masa saya diem-diem aja sih, Pak?
Amira, kamu keras kepala juga ya.
Iya. Kamu kipasin saya sementara saya angkut sayur-sayuran ini. Bagaimana?
Jadi saya lebih perlu kamu kipasin saya daripada kamu ngangkut-ngangkutin sayuran ini.
Ya ampun, panas ya, Pak.
Bapak keringetannya banyak banget loh, Pak.
Gak apa-apa. Malah.
Jadi olahraga, udah lama juga nggak olahraga saya.
Pak Prabu, kenapa dia mau sampai berkorban kayak gini buat aku?
Kalau kayak gini, rasanya nggak mungkin.
Kalau dia adalah orang yang dulu mau bunuh ayah.
Ya rasanya nggak mungkin kalau ada kejahatan dalam diri Pak Prabu.
Aku tetap nggak percaya.
Orang kayak Pak Prabu mau kerja kayak gini buat aku.
Aku ini kan anak musuh bebuyutannya.
Walaupun dia bilang dia pernah hidup susah.
Tapi itu kan dulu.
Dia bahkan mungkin gak pernah ingat gimana rasanya hidup susah.
Makasih ya.
Aku seperti ngeliat ayah.
Apa aku salah ngerasa seperti ini?
Kecapean ya kipas-kipas.
Biar saya lapin lagi keringat Bapak ya.
Ayo, masih ada yang harus diangkut lagi. Ya.
Pak, kalau Bapak capek biar saya aja, Pak.
Kamu itu suka ngeremehin tenaga saya ya.
Ya Pak? Sudah selesai. Bagus juga.
Kamu. Terima kasih, Pak. Terima kasih banyak. Sama-sama.

Saya tahu hal pertama apa yang harus kita lakukan dengan uang ini. Kita harus
Saya nggak mau kamu itu sakit. Kamu harus makan yang banyak ya. Semakin hari, aku semakin nggak bisa percaya.
Dia begitu perhatian dan penyayang. Dan semakin
Hari, aku semakin merasa kalau
Itu seperti ayahku sendiri. Dia bahkan rela memeras keringat demi aku. Ayo kita cari makan baru.

Makan yang mewah-mewah kan, Pak? Makanya jatah ayam saya buat Bapak aja. Kalau saya sih udah biasa makan tahu tempe doang.
Kamu benar-benar gadis yang baik.
Dan saya nggak bisa menolak perasaan itu.
Saya nggak tahu kenapa.
Ini ayam untuk kamu, Amira.
Itu betul-betul hasil dari keringat saya.
Kamu ngerti kan maksud saya?